Bos tentara bayaran Rusia, Yevgeny Prigozhin, dikabarkan tewas dalam kecelakaan jet pribadi di utara Moskwa, Rusia pada Rabu waktu setempat.
Dari laporan kantor berita TASS yang mengutip pernyataan otoritas penerbangan Rusia, Prigozhin tercatat dalam daftar penumpang.
Sebelumnya, TASS melaporkan 10 orang tewas setelah sebuah jet pribadi jatuh di wilayah Tver.
Jet tersebut dalam perjalanan dari Moskwa ke Saint Petersburg membawa 7 penumpang dan
Belum ada konfirmasi resmi bahwa Prigozhin, bos tentara bayaran paling kuat di Rusia dan musuh Kementerian Pertahanan Rusia secara fisik berada di pesawat tersebut.
Reuters tidak dapat memastikan bahwa ia berada di pesawat tersebut, meskipun saluran Telegram yang terhubung dengan Wagner menyatakan Prigozhin meninggal.
Saluran tersebut, Grey Zone, menyatakan Prigozhin sebagai pahlawan dan patriot yang dikatakan telah tewas.
Di tangan orang-orang tak dikenal yang disebutnya sebagai pengkhianat Rusia.
Jika benar Prigozhin tewas, kematiannya akan meninggalkan kelompok Wagner, kelompok tentara bayaran Rusia yang telah menimbulkan kemarahan Presiden Vladimir Putin pada Juni lalu.
Karena melakukan pemberontakan bersenjata yang gagal terhadap petinggi militer Rusia.
Apa pun atau siapa pun yang berada di balik kecelakaan pesawat yang diduga ditumpangi Prigozhin ini,
Mungkin telah menyingkirkan Putin dari seseorang yang telah melakukan tantangan.
Serangan paling serius terhadap otoritas pemimpin Rusia tersebut sejak ia berkuasa pada tahun 19.